Perwakilan Serikat Buruh menyusun langkah lanjutan meneruskan perlawanan dan penolakan atas rancangan Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja.
Selain bersiap mengajukan gugatan uji materi ke Mahkamah Konstitusi, Serikat Buruh juga akan meneruskan aksi unjuk rasa sebagai bentuk penolakan.
Untuk membahas lebih dalam telah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom Said Iqbal, Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia atau KSPI.
Selamat siang, Pak Said.
Selamat siang, Mbak Rifana dan pemirsa CNN Indonesia.
Oke, Pak Said, langsung saja Jumat kemarin kita sudah mendengar Presiden Jokowi sudah memberikan penjelasan soal polemik RUU Omnibus Law Cipta Kerja.
Apakah penjelasan Presiden sudah cukup memuaskan buruh, Pak Said?
Ini bukan persoalan puas atau tidak puas.
Ini persoalan tentang hak-hak buruh, perlindungannya dikurangi oleh Panja Baleg DPR dan wakil pemerintah yang sudah diputuskan di dalam sidang paripurna.
Karena itu bagi buruh, isu-isu yang memang menyangkut kepentingan upah dan kesejahteraan bagi buruh yang sedang bekerja ataupun orang yang akan masuk pasar kerja akan terus diperjuangkan.
Antara lain, kami menolak UMK bersyarat, upah minimum kabupaten kota yang bersyarat.
Saya ILO Governing Body, pengurus pusatnya, PBB, Perserikatan Bangsa-Bangsa berkantor di Geneva, tidak ada dalam konvensi ILO nomor 135.
Tentang upah minimum, seluruh dunia mengenal UMK bersyarat. Tidak ada.
Upah minimum adalah safety net, jaring pengaman.
Nah, dengan demikian jaring pengaman ini tidak ada istilah istilah lain.
Maka kita minta agar pemerintah dan DPR mengembalikan UMK bersyarat itu menjadi UMK sebagaimana isi Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2003.
Begitu pula dengan UMSK, upah minimum sektoral kabupaten kota yang dihilangkan di dalam Omnibus Law.
Tersebut. Padahal tidak ada sama rata sama rasa dalam industri itu.
Masa pabrik sendal jepit upahnya sama dengan pabrik Freeport, pabrik kerupuk ekstrim ya sama dengan pabrik Toyota mobil, beda dong.
Maka ILO Convention atau Undang-Undang Nomor 13 tahun 2003 yang lalu, undang-undang existing, menampilkan negara memberikan perlindungan dalam bentuk UMSK.
Yang kedua juga persoalan pesangon yang diturunkan.
Saya ingin bilang ya, dari 32 bulan upah katanya menjadi 25 bulan upah.
Kita udah baca draft yang hasil kesepakatan panja.
Bukan yang sudah diketok paripurna, tapi kesepakatan panja, screenshotnya kita sudah dapat.
Mbak Rifana dan pemirsa CNN TV Indonesia, itu adalah 32 bulan upah tidak ada itu.
Jadi yang ada adalah 16 bulan upah.
Kita ikut Undang-Undang Nomor 13 2003 ya.
Bukan argumentasi yang dibangun oleh.
Pemerintah atau DPR.
Di situ dikatakan pesangon itu ada tiga komponen.
Uang pesangon, uang penghargaan masa kerja, dan uang penggantian hak.
Uang pesangon saya ambil contoh, 8 tahun masa kerja lebih.
Mau 10 tahun, mau 12 tahun, mau 30 tahun.
Itu 9 bulan upah.
Kemudian ditambah uang penghargaan masa kerja.
Kalau kita katakan ambil 8 tahun masa kerjanya.
Maka itu adalah 4 bulan upah.
Berarti 9 tambah 4.
Katakanlah 3 bulan upah.
Maka total adalah 16 bulan upah.
Mana ada 32 bulan upah?
Itu kalau perusahaan tidak punya jaminan pensiun.
Kemudian masih ke masa pensiun buruhnya dibayar dua kali.
Itu mah kesepakatan.
Tempat saya bekerja misal.
Bulan upah.
Kalau perusahaannya mampu dan kesepakatan.
Yang undang-undang cuma 16 bulan upah.
Dengan demikian ini bombastis.
Begitu pula karyawan kontrak.
Yang kita persoalkan seumur hidup itu maksudnya adalah batas waktu.
Undang-Undang Nomor 13 2003, 2 tahun kontrak pertama.
Tahun kontrak kedua.
Satu tahun kontrak ketiga.
Total 5 tahun.
Nah, sekarang nggak ada batas waktu kontrak.
Bulan kontrak pecat.
6 bulan kontrak.
Oke, Pak Said, maaf saya potong bahwa ini adalah poin-poin Pak Said.
Jadi kita akan melanjutkan.
Perjuangan dalam bentuk aksi-aksi.
Di samping persiapan gugatan hukum.
Pak Said, itu adalah poin-poin yang banyak sekali yang dikeluhkan ataupun ditolak oleh para serikat buruh.
Kita sudah tahu karena Anda beberapa kali sudah menyampaikan juga.
Tapi yang kita pengen tahu, yang masyarakat dan juga media ingin tahu langkah buruh selanjutnya ini seperti apa?
Kami tahu hari ini teman-teman dari Serikat Buruh yang tadi dipimpin oleh Mbak
Rosita juga sudah melakukan demonstrasi di depan istana.
Apakah ini akan terus berlanjut?
Aksi buruh menggelar demonstrasi akan terus berlanjut sampai nanti ditandatangani oleh Presiden?
Hasil rapat 32 federasi dan konfederasi yang bergabung di KSPSI Andi Gani dan KSPI yang saya pimpin.
Ada beberapa langkah yang akan kami ambil.
Satu, opsi judicial review baik secara uji materi, uji material maupun uji formil tentu akan kita lakukan.
Tapi itu menjadi opsi yang nanti kita pertimbangkan.
Selain opsi-opsi judicial review adalah kita mengambil langkah keputusan aksi akan tetap dilanjutkan.
Baik di daerah maupun di nasional.
Tapi secara terukur ya, tidak sembarangan, tidak anarkis, tidak berujung dengan kerusuhan.
Nggak ada itu niat buruh seperti itu.
Aksi ini adalah harus aksi damai dan harus aksi yang memberikan ketenangan.
Tidak menimbulkan rasa ketakutan.
Buat orang lain.
Dia tidak boleh ada kerusuhan.
Aksi itu tetap kan itu juga langkah konstitusional.
Tentu kita akan berkomunikasi, berkoordinasi dengan aparat penegak hukum maupun pemerintahan setempat.
Hal lain yang kami lakukan selain aksi langkah hukum yang akan jadi pertimbangan adalah melakukan kampanye sosialisasi.
Kita sendiri bingung.
Katanya kalau kita berpendapat yang tadi saya jelaskan misal itu hoax.
Terus yang benar yang mana?

Ada 1028 halaman draft.
Ada 1052 halaman draft.
Bahkan kami mendapat informasi DPR melakukan sidang paripurna mengesahkan yang disebut adalah apa namanya kertas kosong.
Ini gimana? Memalukan sekali.
Nah, oleh karena itu kami berharap.
Sebelum kami mengambil langkah langkah aksi berikutnya.
Hukum yang diberikan ruang oleh secara Mahkamah Konstitusi.
Yaitu melakukan uji legislasi oleh DPR.
DPR sebagai legislator harus mendengar suara rakyat.
Kalau memang mayoritas rakyat tidak hanya buruh loh.
Lingkungan hidup, tentang petani, tokoh masyarakat, NU, Muhammadiyah.
Kalau memang benar benar percaya dengan rakyat.
Apakah kemudian dari Serikat Buruh juga mendorong terbitnya Perpu?
Karena yang paling sahih, yang paling bisa cepat dilakukan untuk membatalkan RUU Omnibus Law Cipta Kerja adalah Perpu.
Apakah kemudian itu menjadi salah satu tuntutan utama dari para buruh, Pak Said?
Ya, Mbak Rifana, tentu kami berharap kebesaran hati Pak Presiden.
Karena ini adalah tumpuan terakhir.
Karena beliau sebagai Presiden Republik Indonesia untuk rakyat Indonesia punya kewenangan secara hukum ketatanegaraan untuk memberikan yang disebut executive review.
Bentuk executive review itu adalah yang tadi Mbak sebutkan, Perpu.
Nah, sekarang Perpu itu apakah akan digunakan kewenangannya oleh presiden?
Kami meminta dengan segala ketulusan hati kami.
Presiden bisa menggunakan executive review sebagai kewenangannya.
Oke, Pak Said.
Tidak, tadi dorongan kami legislatif review.
Tidak perlu JR ke MK, tidak perlu ada aksi.
DPR memeriksa lagi lah.
Secara formilnya kan cacat.
Masa mengesahkan kertas kosong dalam sidang paripurna.
Saya ingin mengatakan begini ya Mbak Rifana.
Kami kaum buruh bersama Presiden Republik Indonesia Pak Bapak Joko Widodo setuju investasi itu masuk ke Indonesia.
Hambatan dihilangkan dan segala sesuatu yang mengganggu investasi tidak bisa masuk, bisa diperbaiki.
Itu satu bagian yang kita sebut 10 klaster.
Tapi kan ada satu klaster lagi, yaitu ketenagakerjaan yang bicara tentang perlindungan.
Ini yang kami nggak setuju.
Perlindungan untuk buruh atau orang yang akan masuk dalam pasar kerja menjadi buruh tidak ada perlindungan negara.
Masa kontrak seumur hidup, outsourcing seumur hidup, upah murah.
Pak Said, Pak Said.
Saya ingin konfirmasi beberapa informasi yang berseliweran.
Ini sangat penting sekali kami berikan tempat klarifikasi untuk Anda.
Apakah betul selama dalam proses ini Anda dan juga teman-teman serikat buruh dan juga pentolan buruh ini sudah dilobi oleh pemerintah?
Dan bahkan ditawari posisi-posisi di direksi BUMN, Pak Said.
Dan berita itu adalah hoax.
Demikian penjelasan kami.
Terakhir Pak Said, hari ini sudah ada pihak yang mengajukan gugatan uji materi atas RUU Omnibus.
Apakah itu bagian dari buruh atau itu orang lain saja?
Bukan bagian dari kami.
Bukan dari buruh.
Kami ini mewanti-wanti benar.
Bisa jadi ada sekelompok orang yang tanda petik.
Tapi bisa diduga tanda petik dibayar untuk membuat gugatan dengan dalil dalil dan pasal yang lemah.
Ketika diadukan judicial review.
Nah, akhirnya apa bagi kami kaum buruh sebagai legal standing yang kuat?
Mau mengajukan pasal yang sama, gugatannya pasti ditolak.
Kan nggak boleh dua kali.
Ini juga kami hati hati mempelajari benar siapa orang orang atau kelompok kelompok yang ingin mengajukan gugatan.
Tentu sepanjang itu mengajukan gugatan saling menguatkan untuk menolak Omnibus Law, kita bisa bersama-sama.
Tapi sepanjang kalau sekali lagi belum tentu dugaan atau prediksi saya ini benar ya.
Bisa jadi salah.
Orang-orang yang tanda petik dibayar untuk melemahkan gugatan kami sehingga kami nanti nggak bisa gugat lagi.
Kami akan mewaspadai hal-hal demikian.
Tidak benar kalau mau digugat sekarang.
Uang undang-undangnya saja belum ada.
Ya, ya, oke.
Presiden belum tanda tangan.
Terlalu sumir untuk melakukan gugatan judicial review pada hari hari ini.
Oke, terima kasih Pak Said Iqbal, Presiden KSP.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia News Hour siang hari ini.
Nanti kita lihat bagaimana perjuangan dari teman-teman Serikat Buruh untuk bisa menyuarakan penolakan atas RUU Omnibus Law Cipta Kerja.
Terima kasih sekali Pak Said Iqbal atas waktunya kepada kami siang hari ini.